Melalui sambungan Skype dengan dokter spesialis anak Dr. Cut Nurul Hafifah. Selamat sore, Dr. Cut. Selamat sore. Bagaimana kondisinya saat ini, dokter? Sehat? Mudah-mudahan tetap fit terus. Tetap fit terus. Pandemi ini, Mbak. Amin, kita semua tetap sehat ya, dok ya. Dok, ada beberapa pertanyaan nih dari warganet yang kepo sekali tentang COVID-19.

Imunisasi dan di masa pandemi ini, apakah ada vaksin yang harus diulang, Dok? Terima kasih. Silakan dijawab, dokter. Oke, baik. Untuk anak, terutama yang di atas 10 tahun, sebenarnya vaksinnya sudah tidak terlalu banyak lagi. Syarat bahwa dulu imunisasi dasar dan ulangannya.

Satu tahun sekali. Ya. Vaksin influenza ini.
Tapi kalau kita bicara soal vaksin mungkin boleh ditambahkan sedikit nih dok.
Kondisi-kondisi seperti apa yang kemudian diperbolehkan anak untuk bisa divaksin?
Karena kan biasanya kalau dalam kondisi demam atau malah justru lagi flu itu tidak disarankan untuk divaksin flu ya dok ya?
Untuk.
Untuk mau dibawa vaksinasi, baiknya anak dalam kondisi ya, demam.
Karena salah satu efek samping atau kejadian ikutan pasca imunisasi yang paling sering adalah demam biasanya ya.
Kalau misalkan dia sudah demam terlebih dahulu, tentunya jadi sulit nih menilai apakah ini karena pengaruh vaksinnya atau karena sedang ada infeksi yang lain.
Kalau mengenai batuk dan pilek, itu bukan kontraindikasi.
Tidak boleh sama sekali.
Selama anaknya masih fit, ada pilek, ada batuk.
Kalau misalkan tidak berat, misalkan pileknya karena alergi misalkan, ya tidak apa-apa untuk imunisasi.
Baik, kita lanjut ke pertanyaan selanjutnya, dokter.
Terima kasih atas jawabannya.
Kita cek ini ada pertanyaan kedua dan ketiga yang relatif mirip nih dok ya.
Saya bacakan dulu pertanyaan kedua dari Ica Choice.
Boleh sharing, apakah ada vaksin untuk bayi yang juga bisa mencegah COVID-19?
Dan bolehkah berbagi tips bagaimana caranya membawa anak atau bayi untuk vaksin ke rumah sakit agar terhindar dari virus apa pun di tengah pandemi seperti ini?
Terima kasih CNN Indonesia.
Jangan dijawab dulu dok, karena ini pertanyaannya mirip dengan pertanyaan selanjutnya.
Pertanyaan selanjutnya dari Diah Ratna.
Selamat siang, dokter.
Apakah aman di kala pandemi ini membawa bayi imunisasi ke rumah sakit?
Dan apa saja yang harus disiapkan, harus dipakai oleh bayi.
Ketika akan pergi ke rumah sakit agar terhindar dari virus corona begitu ya.
Kebetulan bayi saya masih berumur 2 bulan nih dok.
Silakan dokter dijawab.
Baik, terima kasih.
Saya yakin orang tua banyak concern mengenai membawa imunisasi selama pandemi.
Ikatan Dokter Anak Indonesia sudah membuat rekomendasi mengenai imunisasi selama pandemi.
Yang pertama adalah.
Imunisasi dasar ini harus dilengkapi sesegera mungkin.
Jadi karena ini adalah imunisasi yang memberikan pertahanan tubuh terhadap anak tanpa imunisasi ini.
Kekebalan tubuhnya belum terbentuk.
Ya. Ada jadwalnya untuk masing-masing usia.
Misalkan kalau bayinya tadi usia 2 bulan.
Berarti yang dilengkapi adalah di pertusis, tetanus.
Itu mesti dilengkapi imunisasi dasarnya. Ya.
Yang pertama adalah.
Bikin appointment terlebih dahulu.
Pilih apa namanya, fasilitas kesehatan.
Membedakan antara anak sakit dan anak sehat.
Jadi tidak di satu ruangan atau tidak satu sama lain.
Ya. Sehingga kalau anak sehat.
Ya ketemunya hanya sama anak sehat.

Anak di atas 2 tahun.
Memakai masker.
Sedangkan kalau di tahun.
Tidak dianjurkan memakai masker.
Karena kita takut dia tidak bisa melepas.
Karena kalau misalkan dia apa namanya terlalu ketat.
Atau misalkan tidak nyaman.
Ya, sampaikan rasa tidak nyamannya.
Sehingga kalau di bawah 2 tahun.
Kita sarankan menggunakan face shield.
Atau kalau misalkan dia di kereta.
Apa namanya, kereta dorongnya.
Berikutnya adalah yang ketiga.
Walaupun sudah berada di rumah sakit di antara.
Mana sudah dijaga.
Tetap jaga jarak.
Kalau misalkan anak-anak 2 tahun.
Mungkin dia lagi mau lari-lari.
Apa namanya, terlalu dekat dengan orang lain.
Pastikan jarak antar orang tetap minimal 1,5 sampai 2 meter.
Siap, itu tadi ya tips-tipsnya jika memang harus membawa anak.
Untuk imunisasi ke rumah sakit ya.
Boleh dicatat dari sekarang.
Dan pertanyaan terakhir ini, Dok.
Dari Instagram juga.
Di @cnnindonesia TV.
Ada dari Dian_Teja yang bertanya.
Bayi saya usia 7 minggu dan di usia 2 bulan nanti kan harus vaksin DPT ya, dok.
Maksimal berapa lama vaksin ini bisa ditunda?
Dan untuk vaksin selanjutnya juga maksimal berapa lama bisa ditunda?
Boleh dijawab singkat, dokter.
Prinsipnya adalah semua imunisasi dasar harus diberikan sesuai jadwal sesegera mungkin.
Apabila tidak bisa, maka maksimal paling telat adalah 1 bulan.
Untuk menunda imunisasi.
Setelah itu harus segera dikejar lagi.
Baik, itu tadi ya.
Jadi adanya pandemi seperti ini bukan berarti tidak boleh divaksin.
Tapi juga harus tetap menjalankan.
Vaksinnya, tapi sesuai dengan protokol-protokol kesehatan.
Baik, terima kasih banyak Dokter Cut sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia News Update.
Nah, untuk Anda yang masih memiliki pertanyaan terkait COVID-19,
Bisa terus mengirimkan pertanyaan dengan mention di akun Twitter kami.
Atau komentar juga di unggahan kami di laman Instagram.
@cnnindonesia TV.
Dengan menambahkan tagar warganet kepo COVID.